Bulan Oktober 2017 ini, genap 3 tahun Presiden Joko Widodo dan Jusuf Kalla mengabdikan diri membangun Indonesia.
Lantas bagaimana respons masyarakat Kota Bandung terhadap kinerja sang presiden dan wakil presiden? Berikut liputan selengkapnya.
Oktober 2014, Joko Widodo resmi dilantik menjadi Presiden Republik Indonesia sebagai orang nomor satu di negeri ini.
Segala aktivitasnya tentu menjadi sorotan media massa.
Lantas bagaimana pendapat masyarakat Kota Bandung?
Terhadap kinerja Joko Widodo Yusuf Kala.
Jalan-jalanan sudah rusak parah, tapi belum terbaiki di Kuningan, di Hantara.
Jalan-jalan kota semakin bagus, tapi kenapa jalan-jalanan kampung pelosok desa itu masih seperti sawah gitu, masih seperti sungai-sungai gitu.
Dulu masyarakat ke pemerintah tuh terlihat kaku, takut atau gimana gitu.
Sekarang yang lebih kerasa adalah.
Pemerintah sekarang lebih terbuka, lebih ramah kepada rakyatnya, dan nggak segan-segan gitu rakyatnya untuk mengutarakan keinginan pendapat gitu ke pemimpinnya gitu aja.
Banyak fasilitas lainnya yang belum.
Misalkan untuk lab-lab, ya terutama yang di swasta itu kan belum terperhatikan.
Untuk infrastruktur bagus, banyak kemajuan, terutama banyak perubahan-perubahan untuk perekonomian ya sangat lumayan.
Ya, begitulah respon masyarakat terhadap kinerja Joko Widodo Jusuf Kalla.
Dinamika dalam kepemimpinan itu merupakan hal yang biasa, pro dan kontra hal yang lumrah.
Mari kita tunggu kinerja Joko Widodo Jusuf Kalla di tahun-tahun mendatang.
Andiani Pratiwi, Bandung.